Presiden Joko Widodo menyampaikan bela sungkawa atas wafatnya Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo.
Presiden menyampaikan ucapan bela sungkawa karena secara virtual karena masih berada di Uni Emirat Arab dalam kunjungan kenegaraan.
bersama dengan menteri pendayang gunaan aparatur negara dan reformasi birokrasi cahayakumolo
Pan RB hari ini, Jumat 1 Juli 2022 pukul 11.10 di Jakarta. Pak Tjahjo adalah pribadi yang tenang dan sederhana, seorang tokoh teladan dan nasionalis sejati.
Yang penuh integritas dan setia mengabdikan dirinya untuk masyarakat, bangsa, dan negara.
Semoga almarhum Pak Tjahjo Kumolo mendapatkan tempat terbaik di sisi Allah SWT.
Dan keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan dan keikhlasan.